Ratusan makam di tempat pemakaman umum Karet Bivak Tanah Abang, Jakarta Pusat terendam banjir pada Selasa siang tadi.
Ketinggian genangan air bervariasi mulai dari 50 hingga 100 cm.
Akibatnya sejumlah makam hanya terlihat bagian papan nisannya saja.
Namun ada juga beberapa makam yang tenggelam.